Saudari Elsa, apakah Anda sudah siap untuk mengikuti proses persidangan ini?
Kepada jaksa penuntut umum.
Pak, Pak, Pak, bagaimana tanggapan Bapak tentang kasus yang menimpa Elsa, Pak?
Kami dari pihak keluarga hanya ingin mendoakan yang terbaik buat putri kami, Elsa.
Mohon doanya untuk Elsa.
Elsa Anindita merupakan.
Itu kayak nama Tante Frozen.
Ya, bukan Tante Frozen.
Kalau Tante Frozen kan itu Elsa yang lain.
Ini Elsa yang penyanyi dangdut.
Nama Elsa kan ada banyak.
Jadi Elsa yang itu penyanyi dangdut.
Waduh, wah, kita harus berangkat sekolah nih. Udah jam segini. Iyo, aduh, just lupa bawa tasnya.
Gue ke depan duluan ya. Iya. Dadah, Miss Kiki, dadah Pak Uya.
Untung aja nggak ketahuan Reina. Aduh.
Ya, Kiki harus siap-siap ke kampus ini, hampir aja kan Kiki telat. Iya sini. Ayang Kiki.
Bagaimana kalau Uya yang nganter aja? Mau apa enggak?
Mohon perhatiannya. Sidang perkara dengan nomor 112 garis miring pidana titik B garis miring 2021 garis.
Piring PN Jakarta Selatan dengan terdakwa.
Atas nama Elsa Anindita segera dibuka.
Kepada penuntut umum, penasihat hukum, dipersilakan memasuki ruang sidang.
Para majelis hakim dipersilakan untuk memasuki ruang sidang dan hadirin di.
Dimohon untuk berdiri. Hadirin dipersilakan duduk kembali.
Sidang pidana dengan nomor 112 garis miring pidana titik B garis miring.
Terdakwa Elsa Anindita dipersilakan untuk memasuki.

Apakah Anda sudah siap untuk mengikuti proses persidangan?
Ini. Ya, Yang Mulia. Kepada jaksa penuntut umum, silakan.